Ikatan Dokter Indonesia IDI prihatin dengan kemunculan vaksin Nusantara yang bisa mengganggu program vaksinasi yang sedang dijalankan oleh pemerintah.
IDI menilai vaksin seharusnya telah melalui berbagai uji klinis dan tahapan ilmiah yang transparan dan diketahui publik serta diakui oleh otoritas yang berwenang.
Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia IDI, Daeng M. Fakih berpendapat,
Pengembangan vaksin Nusantara seharusnya dilakukan secara terbuka sejak dari penelitian pertama, uji klinis 3 fase, hingga dilaporkan kepada WHO. Ini artinya penggunaan vaksin bagi masyarakat belum bisa dilakukan sebelum seluruh hasil penelitian
Ya, jangan sampai kemunculan vaksin Nusantara ini mengganggu tingkat kepercayaan masyarakat terhadap vaksin dan program vaksinasi COVID-19 yang sedang dijalankan pemerintah.
Ia berharap vaksin yang dikembangkan adalah vaksin yang aman, berkualitas, dan memiliki efikasi yang baik.
Serta dilaporkan secara terbuka kepada otoritas yang berwenang mengawasi pengembangannya.
Ada vaksin Nusantara. Ini saya menghimbau sebenarnya pengembangan-pengembangan vaksin seperti ini itu harus dilakukan secara terbuka.
Mulai penelitian pertamanya itu harus direport secara terbuka, bahkan mungkin dilaporkan ke WHO.
Kemudian uji klinisnya juga direportkan secara terbuka. Ya, jangan sampai ada pengembangan-pengembangan vaksin ya yang tidak terreport dengan baik.
Silakan siapa pun mengembangkan vaksin. Ya, salah satunya vaksin Nusantara yang ada di berita.